Kita akan kembali ke Istana Kepresidenan Jakarta untuk melihat bagaimana jalannya proses vaksinasi terhadap Presiden Joko Widodo sebagai penerima program vaksinasi nasional pertama.
Ya, kita sama-sama melihat di sini Presiden Joko Widodo sudah melakukan nampaknya proses registrasi terlebih dahulu.
Sesuai dengan bagaimana mekanisme prosedur vaksinasi nanti akan diberikan kepada masyarakat.
Dan memang ini menjadi tonggak awal program vaksinasi di seluruh Indonesia kepada masyarakat Indonesia.
Dan nantinya pemerintah menargetkan 181 juta masyarakat yang akan divaksinasi.
Dan ada beberapa kelompok prioritas yang akan ditargetkan menerima vaksin COVID-19 ini, yaitu pastinya tenaga kesehatan.
Kemudian TNI Polri, petugas pelayanan publik, tokoh masyarakat, pelaku ekonomi.
Perangkat daerah, aparatur kementerian lembaga, anggota legislatif, dan juga masyarakat rentan.
Dan di sini seperti kita ketahui juga bahwa untuk merampungkan seluruh program vaksinasi.
Pemerintah akan mengamankan sebanyak 476 juta dosis vaksin yang harus dipenuhi.
Saat ini yang sudah ada di Indonesia, yang sudah di.
Impor ke Indonesia adalah vaksin dari Sinovac yang berasal dari Tiongkok.
Setidaknya sudah ada 18 juta dosis vaksin Sinovac yang tiba di Indonesia hingga saat ini.
Terdiri dari pengadaan pertama sebanyak 1,5 juta dosis vaksin, kemudian pengadaan selanjutnya 1,8 juta dosis vaksin.
Dan juga sudah ada baru-baru ini 15.
Juta dosis vaksin yang datang ke Indonesia dari Sinovac.
Tekanan darah Bapak 130/67. Sehat. 130/67 ya. Biasanya 70, 110, oke. Biasanya ya. Iya. Saya buka dulu Pak ya. Nanti ada beberapa pertanyaan mungkin yang saya tanyakan ya Bapak ya, berkaitan dengan pelaksanaan vaksin. Iya, udah, iya.
Mungkin yang pertama, Bapak Presiden apakah pernah terkonfirmasi menderita COVID-19? Tidak. Tidak ya, Bapak ya. Tidak. Kemudian pernah
Mengalami gejala batuk, Bapak, dalam 7 hari?
Terakhir atau pilek gitu? Enggak. Demam juga tidak ada ya Bapak ya? Enggak. Iya, bagus sekali Bapak ya. Ya batuk kecil aja. Udah. Kecil itu saja. Mungkin tidak terlalu banyak pengaruh ya. Di rumah pun anggota
Keluarga tidak ada yang menderita batuk seperti itu ya? Tidak ada. Tidak ada ya, Pak ya. Tidak ada. Kemudian mungkin pernah
Menderita penyakit jantung selama ini tidak ada.
Biasanya keluhannya sih biasa sesak begitu nggak ada ya? Enggak.
Kemudian untuk penyakit lainnya, penyakit ginjal tidak ada ya Bapak ya? Tidak ada. Ya.
Kalau yang lainnya memang gula seperti itu, diabetes, Bapak ada? Enggak. Enggak ada ya.
Kalau dari hasil penapisan seperti itu kelihatannya sudah tidak ada masalah.
Bapak untuk dilakukan tindakan vaksinasi. Mudah-mudahan nanti tindakannya juga berjalan dengan baik. Amin. Ini saya tulis layak untuk. Makasih, dokter.
Vaksinasi ya. Ya. Bapak nanti bisa lanjut ke meja 3 untuk pelaksanaannya. Oh, ini di bawah. Ya. Ini kasih siapa nanti?
Ini? Oh, oke.
Baik, saya akan mengambil vaksin dari cool box yang akan disuntikan kepada Bapak Presiden.